Pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden yang akan bertarung di 2019 semakin dekat.
Siapa nama pendamping Presiden Jokowi masih menjadi tanda tanya.
Namun sejumlah manuver dan tanda-tanda alam politik sudah mulai bisa kita baca.
Presiden Joko Widodo yang ditunjuk Megawati menjadi capres dari PDI Perjuangan.
Mulai menunjukkan gelagatnya untuk mencari pasangan cawapres.
Jokowi beberapa kali terlihat bersama dengan petinggi-petinggi partai politik.
Seperti Airlangga Hartarto, Muhaimin Iskandar, dan Romahur Muzi.
Bahkan Muhaimin Iskandar secara percaya diri mengklaim Jokowi bakal kalah.
Jika tidak memilihnya sebagai calon wakil presiden.
Sampai hari ini belum ada yang menghubungi.
Dan mengajak. Kalau ada partai lain yang ingin juga menjadi cawapres Jokowi bagaimana, Pak?
Saya cuma bisa mengingatkan kalau bukan saya dikhawatirkan bisa kalah.
Akan tetapi PDI Perjuangan melalui Kepala Badan Bantuan Hukum PDIP, Junimart Girsang,
Hari ini memastikan nama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin.
Tidak masuk dalam daftar kandidat cawapres Joko Widodo.
Dari sejumlah
Sejumlah nama tokoh yang bermunculan.
Jokowi belum menentukan secara pasti siapa cawapres pendampingnya di 2019.
Meski demikian, pertemuan Jokowi dengan Megawati beberapa hari lalu menegaskan.
Bahwa Jokowi sudah mengantongi nama cawapresnya.
Pada saat yang tepat nanti akan kita umumkan.
Nunggu, ini kan nunggu hanya berapa hari sih, masa nggak sabar.
Sudah ada tapi tinggal diumumin ya Pak?
Sudah ada, tinggal diumumin.
Belum lama ini, Lembaga Survei Indonesia merilis nama-nama yang potensial.
Menduduki posisi calon wakil presiden untuk mendampingi Joko Widodo pada Pilpres 2019.
Menurut LSI, ketua umum partai politik yang memiliki kekuatan di parlemen.
Layak diperhitungkan oleh Jokowi.
Yang pertama, cawapres ideal Jokowi agar kuat di parlemen.
Ini ada sejumlah nama yang kita uji, terutama adalah ketua umum partai atau
Yang punya posisi penting di partai.
Hasilnya adalah yang pertama, Ketua Umum Partai Golkar.
Airlangga Hartarto di angka 35,7%.
Kemudian disusul Muhaimin Iskandar, Ketua Umum PKB, 21,5%.
Kemudian ketiga disusul Ketua Umum P3 Romahur Muzi di angka 16%.
Kemudian gabungan tokoh yang lain, ini ada beberapa nama tokoh partai yang lain.
Namun elektabilitasnya kecil-kecil sehingga kita gabung.
Kalau digabung total elektabilitas tokoh.
Tokoh tersebut di angka 18,5%. 6.
Nama lain yang juga mengejutkan adalah Tuan Guru Bajang Zainul Majdi.
Yang tiba-tiba saja berbelok menyatakan dukungannya kepada Jokowi.
Untuk melanjutkan kepemimpinan di periode kedua.
Banyak pihak berspekulasi bahwa manuver TGB itu dilakukan untuk memperkuat posisi.
Sebagai salah satu kandidat wakil Presiden Jokowi.
Tidak hanya TGB, beberapa nama lain yang juga disebut oleh survei SMRC.
Sebagai kandidat pendamping Jokowi.
Antara lain Sri Mulyani, Hairul Tanjung, dan Mahfud MD.
Fendi Wijanarko, CNN Indonesia.
Utak atik calon pendamping Jokowi akan kami bahas malam hari ini.
Bersama dua orang analis politik.
Yang pertama ada Profesor A.S. Hikam, analis politik senior yang sudah selesai libur lebarannya.
Terima kasih Prof Ikam sudah mau kembali setelah libur Lebaran selama sebulan.
Kemudian ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
terima kasih mas jaya di
Terima kasih.
Saya mau tanya dulu ke bapak-bapak berdua sebelum kita masuk mengerucutkan ke nama-nama.
Yang pastinya nanti akan banyak keluar.
Apa sih yang sebenarnya dibutuhkan, sosok seperti apa yang dibutuhkan?
Klise sekali pertanyaan saya, tapi nggak apa-apa harus ditanya.
Sosok seperti apa yang dibutuhkan dan seberapa besar kebutuhan itu?
Match dengan realita dan fakta politik saat ini.
Prof Ikam dulu sebelum ke Mas Jayadi.
Memang pada intinya.
Yang tahu betul tentang kebutuhan, terutama karena bersifat pribadi dan privilege.
Dan juga prerogatif itu adalah presiden.
Nah, selebihnya itu tentu adalah pertimbangan pertimbangan yang bisa diberikan.
Misalnya saja kebutuhan kalau dilihat dari segi pendaftaran ke KPU.
Itu berarti implikasinya adalah dukungan partai itu menjadi ukuran yang sangat penting.
Boarding pass maksud Anda ya?
Walaupun Pak Jokowi sudah begitu banyak yang mendukung ya, tetap itu harus jadikan pertimbangan.
Yang berikutnya juga kemungkinan persoalan kemistri pribadi.
Ada begitu banyak yang disodorkan calon-calon, tapi tentu ada yang preferensi baik dari Pak Jokowi.
Maupun dari katakanlah partai pendukung utama.
Ada juga yang dilakukan oleh surveyor misalnya.
ada juga yang dilakukan oleh surveyor misalnya smrc kan mereka juga kebutuhan dalam pengadilan
Bagaimana masalah misalnya pandangan yang empatik terhadap calon wakil presiden, kemudian kemampuan untuk berkomunikasi, kemudian trust building dan lain lain.
Nah, saya ini pengamat politik yang lebih melihat pertimbangan yang belum pernah dibicarakan secara lebih serius, yaitu bagaimana calon wakil presiden ini ketika bersama dengan.

Adalah mereka yang juga mempertimbangkan masalah masalah strategis.
Dalam hal ini pertama adalah bagaimana melanjutkan visi dan kemudian apa yang menjadi legacy dari masa pertama.
Yang kedua tentu karena Indonesia dalam perputaran lingkungan yang sedang berubah juga berarti harus ada.
bagaimana cara usaha berubah

bagaimana cara usaha berubah
Ini bisa membantu beliau di situ.
Dan yang ketiga tentu yang tidak kalah pentingnya adalah masalah kelanjutan demokratisasi.
Nah, yang pertama tadi itu variabel itu harus ada indikator indikatornya.
Apakah untuk menang indikator indikator yang Anda sebutkan itu bisa menjadi variable yang menentukan?
Untuk bicara menang dulu ya Prof ya, sebelum kita akan kemenangan. Oh iya, menang Penting.
Di dalam soal yang pertama tadi itu dan yang kedua itu ada indikator misalnya saja.
Dibutuhkan cawapres yang bisa menjembatani berbagai kelompok kelompok politik baik yang sudah pro maupun yang belum.
Terutama kalau kita bicara tentang bukan hanya elektorat tetapi masyarakat sipil atau calon calon pendukung.
Nah, Pak Jokowi ini kalau menurut berbagai macam survei dan informasi masih tetap memerlukan dukungan dari misalnya kelompok atau voters dari kelompok Islam.
Nah, inilah yang menjadi penting bagi calon wakil presiden.
Yang moderat, tidak moderat tidak perlu diperhitungkan.
Kalau yang tidak moderat itu kan sudah ada kendaraannya sendiri kan.
Nah, oleh karena itu beliau si calon wapres itu juga harus memperhitungkan bisa menjadi interlokutor dari Pak Jokowi karena voters itu.
Singkat saja, apakah presiden punya kemewahan untuk memilih itu dengan fakta politik sekarang?
Sayangnya kalau di Indonesia by rule dan realitas sekarang ini ya ada kemewahan itu, tapi tetap akan ditentukan oleh partai tadi.
Daftar itu mesti harus penting.
Saya mau tanya ke Mas Jayadi.
Anda, menurut Anda seperti apa?
Pertanyaannya sama dengan Prof Ikam.
Ya, pada dasarnya mirip ya saya kira.
Cuma saya kira pertama kriteria itu bisa inline antara kriteria untuk memenangkan pilpres dengan kriteria untuk nanti.
Artinya kriteria bisa sama, bisa tidak.
Ada yang hanya untuk menang saja, ada yang menang dan juga sustain.
Ada yang bisa dua-duanya.
Yang ideal itu dua-duanya ya.
Nah, tapi secara umum kita masuk kedua-duanya itu secara umum pertama kualifikasi personal itu penting.
Tadi disinggung juga oleh Prof Hikam.
Kualifikasi personal itu kalau kita merujuk kepada pendapat masyarakat, baik di tingkat elit maupun di tingkat massa itu.
Masyarakat ingin yang amanah, jujur, yang apa namanya tidak korup gitu lah.
Yang kedua soal jelas kompetensi.
Tadi Prof Hikam juga menyebut kompetensi itu.
Nah, kompetensi ini kan macam-macam.
Bisa tergantung kepada kebutuhan presiden atau kebutuhan bangsa ini secara umum.
Yang pasti kompetensi.
Tapi ukurannya apa? Kompetensi itu antara lain ukurannya ini orang punya karya nggak gitu.
Orang punya rekam jejak yang menunjukkan dia Rekam jejak berarti ya.
rekam jejak berarti ya
Dia pernah menghasilkan, melakukan sesuatu yang berguna untuk bangsa.
Yang ketiga, tadi disinggung oleh Prof Hikam juga adalah soal empati.
Empati ini penting.
Karena baik di survei untuk calon legislatif maupun calon eksekutif itu persoalan perhatian kepada rakyat.
Mengerti masalah rakyat.
Bisa berada di sisi penderitaan rakyat itu penting bagi masyarakat.
Yang itu jadi ini kualifikasi personal.
Yang kedua dari selain kualifikasi personal adalah akseptabilitas kalau mau dipersingkat.
Baik di kalangan para elit, terutama kalangan partai partai politik.
Karena sekali lagi memang presiden dan wakil presiden dicalonkan oleh partai politik.
Nggak bisa independen.
Tapi juga akseptabilitas di kalangan yang lebih luas.
Di masyarakat lebih luas.
Ya kalau dapat boarding pass bakal dipilih apa nggak sama masyarakat gitu kan.
Jadi akseptabilitas baik dalam pengertian pemilih secara umum maupun kategori kategori sosiologis yang ada di masyarakat.
Sebelum kita masuk ke lebih detail lagi.
Mengenai nama dan juga.
ada dua lagi yang saya mau tambahkan
Yang kedua.
Yang ketiga kategorinya adalah mau tidak mau harus mikir juga soal elektabilitas.
Kan minimal seorang calon wakil presiden itu tidak memberikan dampak negatif kepada elektabilitas calon presidennya.
Nah, terakhir baru yang disebut oleh Pak Hikam di awal tadi.
Ya mau tidak mau itu kan tergantung siapa yang mau make kan.
Dan menurut Anda presiden punya kemewahan itu nggak sekarang?
Menentukan idealitas idealitas yang Anda sebutkan.
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan kasih waktu Jayadi Hanan pikir-pikir sejenak untuk menjawabnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Kemewahan yang Anda sebutkan itu mungkin nggak dipilih oleh Jokowi dengan kriteria?
Sebelum kita sebut nama ya, Mas.
Jadi dengan
Anda yang nyebut kemewahan tadi, bukan saya.
Jadi gini, kalau kita belajar dari pengalaman.
Pak SBY pun kan dianggap cukup terkungkung dengan koalisi partai partainya.
Dan konstitusinya masih sama waktu itu.
Jadi partai yang menentukan.
Tapi Pak SBY kemarin di 2009 leluasa toh memilih relatif leluasa.
Calon wakil presidennya.
Tentu dengan berbagai alasannya.
Dipilih Budiono yang di luar partai dan bahkan satu daerah dengan Pak SBY ya.
Di luar pakem-pakem konvensional yang sudah kita lakukan.
Biasanya petahana memiliki sedikit atau banyak keleluasaan untuk memilih sesuai dengan keinginannya.
Dan kebutuhan.
Tanpa harus terlalu ditukunggung oleh partai-partai.
Kalau kita melihat.
angka yang diperlukan
ini juga bisa ditekan
ini juga bisa ditekan
jadi kita melihat ini
Jokowi sekarang ini dibandingkan dengan periode yang sama dengan ketika Pak SBY mau memasuki periode kedua.
Maka relatif angka angka Pak Jokowi lebih baik.
Relatif lebih baik.
Misalnya ukuran top of mind.
Di bulan dibanding Pak SBY di periode yang sama.
Justru punya kemewahan yang lebih besar sebenarnya.
Angkanya lebih baik.
Angkanya lebih baik ya.
Jadi misalnya nih.
Dukungan solid dari top of mind.
Antara Pak SBY melawan penantang utamanya itu pada misalnya.
Bulan Juni tahun 2008 dibandingkan dengan bulan Juni atau Mei tahun 2008.
Kan itu sekitar setahun menjelang pemilu kan.
Angka top of mind untuk Pak SBY ada di angka 33%.
Itu cukup konsisten tuh selama setahun terakhir.
Untuk Pak Jokowi angkanya ada di angka 40%.
Artinya lebih tinggi tuh. Demikian.
Harusnya punya kemewahan itu ya Mas Jaya.
Jadi secara kuantitatif apa namanya seharusnya punya.
Tapi memang ada satu hal yang sedikit berbeda pada saat ini.
Saya mau menyebutnya begitu biar lebih enak.
Itu terasa tidak terlalu penting ketika itu.
Maksud saya gini, kategori saya wakil kelompok Islam dengan tidak segala macam itu tidak terlalu mengemuka.
Dan sekarang menurut anda itu.
Nah, sekarang itu menjadi mengemuka.
Karena itu ada peluang Pak Jokowi untuk memiliki keleluasaan seperti Pak SBY.
Dia harus memperhatikan faktor yang apa namanya soal sosiologis itu.
Apakah ini juga tercapture dari surveinya SMRC terkait dengan siapa siapa saja yang menjadi calon wakil presiden Jokowi?
Boleh kita tampilkan ya Mas?
Anda bisa jelaskan ya.
Ini kita coba ambil rata-rata saja. Oke.
Ini penilaian elit rata-rata.
Ini penilaian elit ya kita.
Kita lihat yang di luar Jokowi dan Yusuf Kalla serta Prabowo ya.
Itu Anda lihat ada nama Mahfud MD, Airlangga Hartarto, Hairul Tanjung, Sri Mulyani, Said Agil Siraj kan.
Itu lima teratas.
Elit ini adalah orang yang termasuk intelektual sangat senior, politisi sangat senior, atau pengusaha termasuk 50 terkaya di Indonesia.
Jadi yang sebetulnya kan elit itu kan termasuk opinion leader.
Tapi kita bagi dua.
Karena biasanya mereka ini memiliki informasi yang jauh lebih kaya.
Oke, apa yang bisa Anda
Jadi kalau kita lihat ada tokoh partai kan.
Ada Pak Mahfud.
Ada Pak Said.
Ini yang kalau kita ke bawah lagi ada Muhaymin Iskandar.
Lalu ke bawah lagi ada M. Sohibul Iman.
Nama-nama yang tertinggi ini.
Jadi faktor sosiologis tadi soal umat non umat.
Jadi ini kan Pak Mahfud, Pak Said, lalu Pak Muhaimin, selain mereka tokoh politik, mereka juga dianggap tokoh yang terkait dengan agama kan.
Jadi itu tadi.
Jadi selain tokoh partai, tokoh profesional seperti Pak Hairul Tanjung dan Ibu Sri Mulyani.
Juga persoalan keumatan itu tampaknya di capture oleh masyarakat.
Tapi high ranknya ada di Mahfud MD?
Oh ya, di sini Pak Mahfud yang nomor satu.
Karena Pak JK secara konstitusi tadi.
tidak bisa jadi wabah
Menjadi halangan.
tidak bisa lagi jadi wabah
Next kita lihat slide berikutnya.
Boleh kita lihat.
Oke, ini di versi yang kedua ya.
Ya, ini yang di papan kedua.
Papan keduanya.
Kita next ke lihat penilaian selanjutnya.
Dari opinion leader kalau tidak salah ya.
Kita next boleh.
Nah, kembali kalau kita lihat nama lima teratas kan masih nama Pak Mahfud.
Lalu Ibu Sri Mulyani, lalu Pak Said, lalu Airlangga Hartarto plus M. Zainul Majdi.
Lagi-lagi di sini ada tiga tokoh yang tergolong tokoh agama.
Selain mereka tokoh profesional dan tokoh politik ya.
Itu kembali ke pertanyaan Anda.
Apakah faktor sosiologis itu penting?
Kalau lihat di sini kan tercapture oleh masyarakat.
Meskipun tetap ada yang biasa ya.
Tokoh partai politik ada di situ.
Dari skema ini opinion leader menginginkan sebenarnya tokoh tokoh non partai ya?
Jadi kalau saya membacanya begini.
Opinion leader maupun elit itu menginginkan memandang bahwa kepemimpinan nasional kita bisa berasal dari sumber yang beragam.
Artinya tergantung kualifikasi personal kandidatnya.
Kan itu ada sumbernya dari profesional, ada sumbernya dari tokoh agama sekaligus profesional.
Ada tokoh apa namanya ormas agama, ada tokoh partai dan seterusnya.
Jadi ada ekonom juga di situ.
Jadi beragam kalau kita lihat.
Oke, oke. Ini yang kemudian itu pendapat dari elit dan juga opini leader.
Bagaimana suara rakyat?
Bagaimana suara rakyat? Next.
Suara rakyat secara umum. Ya.
Nah.

Kalau untuk masyarakat pemilih secara umum kita.
juga beranggapan agak reliable untuk bertanya terlalu detail soal kualitas tokoh ya
juga beranggapan agak reliable untuk bertanya terlalu detail soal kualitas tokoh ya

Kita tanyakan saja tingkat akseptabilitas tokoh ini di mata mereka.
Nah, lagi-lagi selain Jokowi dan Prabowo serta Yusuf Kalla.
Nama-nama apa namanya yang muncul adalah Pak Mahfud, Ibu Sri Mulyani, Tuan Guru Bajang, Anies Baswedan, Ahmad Herawan dan seterusnya ya.
Lagi-lagi cukup beragam.
Anda lihat di situ lagi-lagi tokoh yang tergolong tokoh agama juga Lagi-lagi masuk. masuk.
Tapi yang menarik ada nama Gatot di urutan atas.
Yang tidak dipilih oleh opinion leader ataupun elit. Kenapa?
Memang ada sejumlah nama yang memperoleh skor tinggi di masyarakat.
Tetapi memperoleh skor menengah atau rendah di kalangan elit maupun di kalangan opinion leader.
Jadi ini tampaknya memang ada persoalan konsistensi dari sang tokoh.
Itu tampilnya di semua kalangan.
Cuma kalau kita perhatikan ada tokoh yang tampil secara konsisten di semua kalangan.
Dan berada pada posisi tinggi, yaitu Pak Mahfud dengan Ibu Sri Mulyani.
Jadi dua nama ini muncul di ketiga kategori secara konsisten.
Kita tampilkan next slide-nya.
Kalau tadi kan apa namanya ini hasil tiga survei.
Kalau kita bisa peras jadi hanya dua nama.
Seperti dikatakan apa namanya Mas Jaya.
Jadi boleh ditampilkan?
Hanya dua nama versi SMRC yang tadi Di lima besar. muncul di lima besar.
Yang kira-kira punya potensi besar.
Dua nama yang tadi sudah disebutkan bisa dikeluarkan?
Nampaknya masih susah, kita akan break dulu.
Kita akan break dulu, nanti akan kita keluarkan dua nama yang dikerucutkan.
Sebelum nanti Prof Ikam juga punya analisa sendiri terkait dengan nama-nama calon wakil presiden itu.
Kita akan bahas di segmen berikutnya, tetap bersama kami.
Marsi, kita sudah lihat kalau di peras peras peras namanya ada di belakang saya ini nih.
Kenapa bisa dua nama ini yang menjadi dari survei Anda gitu ya disimpulkan.
Ini yang paling cocok buat Jokowi.
Kami tidak mengatakan ini paling cocok buat Jokowi.
tidak kami tidak mengatakan ini yang paling cocok buat jokowi
oke itu kata saya berarti ya
Kami mengatakan bahwa di antara sekian banyak nama itu.
Yang selalu muncul pada level lima besar secara konsisten.
Artinya dia muncul lima besar di kalangan elit.
Lima besar di kalangan opinion leader.
Dan lima besar di kalangan masa pemilih.
Nah, itu dua nama ini.
Yaitu Pak Mahfud dan Ibu Sri Mulyani.
Memang kalau Anda perhatikan latar belakangnya.
Yang dua-duanya untuk paling tidak sekarang ini kan orang non partai gitu.
Sekaligus berpengalaman sebagai praktisi, sebagai menteri keuangan.
Ada tokoh profesional dalam pengertian kapasitasnya di bidang hukum.
Tapi sekaligus orang yang berpengalaman.
Baik di eksekutif, legislatif maupun yudikatif.
Sekaligus juga tokoh yang dianggap minimal.
Kalaupun tidak dianggap ulama.
Itu dekat dengan atau tokoh tergolong tokoh agama kan gitu.
Jadi kalau kita perhatikan itu.
Memang tampaknya masyarakat memberi ranking tinggi.
Kepada untuk pada saat ini.
Sekaligus yang memiliki kompetensi profesional.
Sekaligus juga memiliki akseptabilitas tinggi.
Secara sosiologis di kalangan masyarakat.
Dua orang ini dianggap yang paling memenuhi kriteria dari.
Survei-survei yang digelar.
Iya, tetapi sekali lagi kan lima besar kan.
Tapi kan ada 3, 4, 5, 6, 7, 8 gitu ya.
Oke, kalau dikerucutkan dua ini.
Tapi Prof Ikam juga kalau SMRC tadi mengerucutkan ada dua.
Prof Ikam agak lebih banyak sedikit.
Lebih banyak banget sih sebenarnya 8 orang ya Prof ya.
Boleh kita tampilkan nama-nama yang kemudian dipertimbangkan.
Atau bukan diusulkan Prof Ikam ya.
Tapi ini dilihat Prof Ikam menjadi cawapres yang bisa cocok menjadi Kurang lebih.
Sama sama kita ini kayaknya.
apa yang bisa anda jelaskan nih prof dari daftar
Ya, karena variabel yang saya pakai dan indikator.
Indikator yang saya pakai itu.
Memang pada akhirnya mengerucut pada.

Tetapi yang bagi saya sangat penting mengingat pengalaman sebelumnya.
Chemistry antara wapres dengan presiden itu sangat penting.
Jangan sampai wapresnya itu kemudian mempunyai agenda agenda politik sendirian.
Yang pada akhirnya akan merusak soliditas mereka.
Yang kedua adalah karena orang orang yang saya sebutkan ini.
Mampu untuk menjadi interlokutor dari presiden.
Kepada semua kelompok.
Kelompok militer, kelompok Polri, kemudian birokrat.
Dan juga partai partai politik.
Seperti semuanya ini bisa bicara dengan kelompok yang lain.
Tentu saja tidak semua nama itu mempunyai bobot yang sama.
Misalnya contohnya begini ya.
Dengan segala permohonan maaf seperti Bu Sri Mulyani itu sangat unggul.
Kalau bicara mengenai profesionalisme, networking internasional, dan lain sebagainya.
Tetapi kalau untuk bicara dengan partai partai politik tampaknya akan agak repot.
Pak Muldoko juga mempunyai kapasitas yang sangat bagus.
Di dalam berbicara dengan kelompok kelompok profesional.
Kemudian militer, kemudian partai partai politik.
Tapi kalau dibanding dengan Pak Mahfud misalnya.
Adalah urusan berbicara dengan basis masyarakat, terutama yang disebut kategori sosiologis tadi itu.
Tampaknya tidak begitu.
Pak Mahfud.
Yang mempunyai keunggulan di dalam soal partai politik.
Berbicara dengan kelompok kelompok strategis dan lain sebagainya.
Mungkin networking internasionalnya masih belum seperti misalnya.
Sri Mulyani atau bahkan Pak Khairul Tanjung.
Nah, pas Asad Ali ini yang banyak yang.
Ini menarik ini.
Yang tidak di.
Muncul namanya.
Ya, karena menurut saya beliau ini juga mempunyai kualitas yang disebut sebagai dekat.
Dengan kelompok kelompok yang harus.
Diperhitungkan sekali oleh Pak Jokowi.
Dan beliau ini juga mempunyai kemampuan di dalam networking internasional.
Dan juga representasi dari satu profesi di bidang keamanan.
Oke, dari kemungkinan orang-orang ini yang pertama.
Kemungkinan mana yang paling besar Jokowi paling bisa menang secara kebutuhan real politik ya.
Kalau kita bicara politik konstituen.
Dengan komposisi apa namanya pertarungan politik, kemudian.
Suara yang harus direbutkan.
Orang orang mana yang kemudian, sosok yang mana yang kemudian menurut Anda paling bisa memenuhi.
Kebutuhan Jokowi untuk bisa menang dulu.
Kalau saya untuk menang itu pertama harus bisa masuk di dalam pendaftaran dulu.
Yang artinya kalaupun tidak didukung dari partai orang itu.
Setidak tidaknya dia juga partai partai itu comfortable.
Kemudian yang kedua, setelah itu kita lihat setelah dia masuk.
Kemudian siapa yang akan mencoblos?
Nah, kalau sudah mencoblos itu everything apa namanya up for grab karena sudah ada urusan dengan partai.
Itu adalah betul betul elektabilitas dan kemudian.
Nah, oleh karena itu orang seperti Pak Mahfud.
Itu paling sulit untuk dikalahkan dari soal yang itu tadi.
Karena beliau itu memang betul betul ya di dalam pengertian kedekatan dengan Pak Jokowi.
Kemudian kedekatan dengan partai politik.
Kemampuan berbicara mengenai keamanan nasional dan hukum.
Itu menurut saya memang ya termasuk yang paling tinggi.
Kemudian baru Pak Muldoko.
Oke, Anda sendiri melihat bahwa Pak Jokowi kalau kita bicara secara sosiologis tadi.
Calon calon yang kemudian disorongkan atau yang dipilih oleh publik.
Opinion leader termasuk Prof Ikam sendiri.
Kalau nama nama ini kan kemudian ada di mewakili kelompok yang moderat tadi.
Kalau secara sosiologis keagamaan gitu ya.
Apakah Jokowi sendiri menurut Anda lebih baik memilih yang mana?
Ceruk yang ini atau ceruk yang lain yang belum tersentuh tadi seperti kata Prof Ikam?
Secara matematika politik menurut Anda mana yang lebih menguntungkan?
Jadi yang harus dilakukan adalah paling tidak tidak harus merangkul semua.
Sampai ke ujung paling kanan sampai ujung paling kiri kan tidak perlu.
Tapi paling tidak misalnya ada kandidat cawapres yang bisa membentengi calon presiden Pak Jokowi misalnya.
Dari serangan dari paling jauh kanan atau paling jauh kiri gitu.
Nah, orang seperti Pak Mahfud bisa seperti itu.
Kalau Ibu Sri Mulyani mungkin kesulitannya itu tadi.
Bu Sri Mulyani akan sangat mumpuni kalau kita bicara soal bagaimana menjalankan pemerintahan.
Tapi kan tugas pertama itu kan.
Menang dulu supaya bisa bicara bagaimana menjalankan pemerintahan.
Pak Airlangga Hartarto juga begitu.
Dalam konteks suasana sosiopsikologis masyarakat kita sekarang.
Pak Erlangga Hartarto memang memiliki kapasitas yang sangat tinggi, tapi untuk menjalankan pemerintahan.
Dan dia juga punya chemistry yang baik dengan Pak Jokowi.
Tapi saya kira dia tidak akan cukup kuat untuk menjadi simbol untuk membentengi Pak Jokowi.
Dari serangan-serangan yang sifatnya sosiopsikologis itu.
Oke, ini kan kita bicara apa namanya yang ideal ya.
Apa yang idealitas gitu.
Kalau realitasnya seperti apa?
Apa yang dihadapi Jokowi sekarang?
dengan segala tekanan
Itu tadi yang kita bicarakan tadi.
Dengan segala tekanan, dengan segala.
Realitasnya itu kita suka atau tidak suka, masyarakat kita akan terbelah.
Ada masyarakat yang sekarang puas dengan kinerja Jokowi sekitar 60 sampai 70%.
Ada yang tidak puas dengan kinerjanya itu.
Sekitar katakanlah 30 sampai 40% kalau dibesarkan yang tidak puas itu.
Yang tidak puas ini ada dua kelompok.
Kalau saya sederhanakan.
Satu kelompok yang tidak puas dengan kinerja ekonomi.
Yang ya kan keluhan masih itu.
Keluhan soal sembako, soal apa namanya pengangguran, termasuk ketimpangan, soal.
Sampai rupiah melemah saja jadi gorengan politik.
Di sisi lain ada kelompok yang memang tidak akan memilih Jokowi, tidak mau dengan Jokowi no matter what.
Nah, yang jadi masalah bagi Jokowi adalah apa yang dikatakan oleh kelompok ini tentang Jokowi. Ya.
Nah, salah satu yang dipotret kepada Jokowi adalah bahwa dia dianggap tidak pro umat.
Apa pun maknanya itu.
Itu yang terjadi.
Terlepas dari misalnya Jokowi sudah mengunjungi pesantren, sudah merekrut banyak tokoh agama gitu ya.
Tetap saja dia akan dipotret sebagai tokoh yang tidak pro umat gitu.
Nah, itu kalau dibiarkan dibarengi dengan situasi ekonomi yang memburuk misalnya, maka itu bisa secara elektoral membahayakan petahana.
Oke, Prof Ikam gimana pendapatnya?
Iya, kalau saya melihat seperti tadi, makanya saya menggunakan parameter strategik.
Jadi yang dihadapi Pak Jokowi itu untuk menang itu tetap berbeda dengan zamannya Pak SBY.
Sekarang ini betul betul ada semacam political cleavages.
Orang yang mendukung juga kuat dalam pengertian sangat true believers.
Tapi yang tidak juga ada bagian yang seperti itu.
Dan kalau kita melihat apa yang terjadi di Pilkada DKI, itu kan walaupun mau direplikasi untuk pilkada serentak tidak ada satupun yang berhasil.
Tapi tetap akan selalu membayangi itu.
Oleh karena itu kalau saya pribadi melihat apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi ini, pasangannya itu.
Bukan hanya untuk menang saja.
Tetapi setelah itu apakah tagar tagar itu akan bertahan atau tidak?
Nah, oleh sebab itu membentengi itu penting.
Dalam pengertian individual artinya chemistry yang bagus.
Kemudian yang kedua juga di dalam menjelaskan kepada kelompok yang masih bisa dijelaskan.
Terutama separuh yang dari separuh tadi itu kan.
Misalnya masalah kemiskinan, masalah pendidikan.
Seberapa besar tantangan-tantangan itu kemudian dijawab oleh calon-calon, hampir semua ketua umum partai politik kan kemudian juga mencalonkan diri.
Sebagai pendamping Jokowi.
Menurut Anda ketua umum ketua umum itu punya jawaban yang baik nggak secara elektoral ataupun secara kebutuhan real gitu?
Kalau saya lihat secara umum, publik itu sangat pesimis dengan yang namanya partai politik dan tokoh partai politik.
Oleh sebab itu, walaupun mereka berbusa-busa di televisi dan.
Di medsos dan lain-lain itu trust yang dimiliki publik terhadap mereka itu kurang ketimbang outsider seperti Pak Mahfud, seperti apa namanya Pak Asad, bahkan seperti Pak CT.
Ini jangan diabaikan ini orang-orang.
Itu lebih trustworthy bagi publik.
Jadi bagi saya, makanya saya sebelum menulis yang tadi itu, saya menulis tidak ada satupun apa namanya yang dirugikan apabila Pak Jokowi memilih non political.
Tidak ada satupun yang dirugikan.
Ada karena tidak akan berkurang memilih mereka itu.
Meskipun boarding pass juga bisa bisa terancam-terancam kalau misalnya.
Kalau saya lihat ya Mas ya, katakanlah worst, ada partai politik yang hengkang dari pendukung itu paling saya kira kok tidak akan lebih dari dua.
Mungkin cuma satu.
Itu pun nanti juga kalau ini balik lagi.
Mas Jayadi, Anda lihat manfaatnya sama mudorotnya lebih banyak mana? Memilih calon wakil presiden dari partai politik?
Wakil presiden yang berasal dari partai politik yang mirip kategorinya dengan Pak Mahfud itu misalnya.
Atau dengan Ibu Sri Mulyani.
Tapi masalah misalnya Pak Muhaimin.
erlangga hartanto misalnya
Pak Muhaimin dengan kalau Erlangga mirip Sri Mulyani.
Pak Muhaymin dengan Pak Romahur Muzi itu mirip dengan kategori Pak Mahfud ya.
Cuma masalahnya kalau misalnya Jokowi memilih Muhaimin atau Gus Romi, maka nanti Pak Erlangga protes.
Meskipun alasannya ada soal alasan sosiologis tadi, soal tokoh keumatan.
Nah, apa namanya? Kemudian orang bicara soal akseptabilitas.
Akseptabilitas dari Pak Muhaimin dengan Pak Romi.
Lagi-lagi itu yang harus diperhitungkan ya Mas Jadi.
Tapi kita akan lihat juga nih bagaimana perkembangannya, termasuk tadi kata Ali Mukhtar Ngabalin akan ada kejutan yang membuat kita menganga-nganga nanti katanya.
Dari kandidat calon wakil presiden yang akan diumumkan.
Saya kira semua kandidat itu sudah.
Cuman kita yang masih mengejutkan itu nama siapa yang dipilih itu aja.
Namanya pasti akan berkisar nama itu.
Mungkin yang akan terkejut Ngabalin sendiri.
Oke, kita akan lihat dalam beberapa waktu ke depan apakah akan masuk dalam radar-radar yang kita bicarakan tadi atau betul-betul akan ada kejutan baru, nama-nama yang betul-betul di luar radar kita kita semua.
Terima kasih Prof Ikam.
Terima kasih Mas Jayadi.
kita akan nantikan perkembangannya
Kami akan segera kembali usai jeda berikutnya.